Si pedut udah mulai ngantuk.
Naon sih cengar cengir wae.
Udah tua cepet ngantuk.
Kum, suara apa itu, Kum? Kum. Kang Dadang. Suaranya gitu kayak Kunti. Ceng, suara apa itu, Ceng? Jangan bercanda.
Bercanda-bercanda setan, saya bilang nanti disetanin kamu.
Katanya Fir'aun.
Penimbun emas, tapi takut sama setan.
Matanya mau keluar.
Itu suara apaan lagi atuh, Ceng?
Jangan bercanda, Ceng.
Sumpah bukan suara saya, Kom.
Sumpah, Kum, bukan suara saya.
Suara siapa itu teh?
Bukan suara saya, Kum.
Pak, demi Allah bukan suara saya. Apaan sih?
mau dibawah nih
Di bawah nih.
Kenapa mulai ronda jadi begini ya?
Gini sih, Ceng, Ceng, Ceng.
Jangan bercanda kamu, ini lagi ngeronda juga ah.
Ya ampun, keterlaluan kamu ya.
Tuh, tah si pedut takut sama setan tuh.
Ya takut sama setan lah.
Manusia biasa takut sama setan, kamu mah nggak takut.
Orang satu bangsa sama saya.
Apanya tadi tuh pakai senter.
Setan itu tugasnya menggoda manusia.
Bukan nakutin manusia.
Jadi Kang Dadang nggak perlu takut.
Pak Ustadz atau Kang Dadang.
Seru juga ya.
Lumayan buat nakut nakutin si Pedut.
Pedut, pedut.
awas kamu ceng ya
Kamu nginep di sini aja ya.
Ida pasti temenin emak.
Dede ke mana lagi?
Kita udah cari ke mana mana.
Dede teh pergi ke desa Ciraos.
Nggak bareng sama Dede?
Justru saya ke sini mau cari Dede.
Deh cuy. Maeros.
saya harus telepon bapak
Katanya Dede belum pulang, bener?
Iya, Bos Brai.
Kita sudah nyari ke mana-mana.
Tapi Dede teh.
Belum ketemu.
Terus emak sekarang gimana?
Mas.
Teh ada di kamar.

Masih sedih mikirin Dede belum pulang.
Mak, kayak suara Sobri.
ma kayak suara sobri
Depan.
Kita pulang sekarang aja yuk.
Ayo.
Kalau gitu kita pamit dulu.
Dulu.
Cuy juga pamit.
Kamu teh di sini aja.
Kamu teh di sini saja.
Siapa tahu nanti ada kabar.
Si Dede teh di mana?
Biar kamu bisa nemenin si Sobri.
Untuk menjemput Dede.
Saya doain semoga besok Dede pulang.
Terima kasih, Bagja.
Hati Kang Bos.
Joy. Ya, hati-hati, Mang. Hati-hati, Bagja.
Kang. Ya. Si pedut udah mulai ngantuk.
Kalau sampai tidur kita tinggalin.
Naon sih cengar cengir wae.
Udah tua cepet ngantuk.
Oh.
cuk cuk cuk
Bangun.
Gak ada kabar dari jam berapa, cuy?
Cuy juga gak tahu, Bos Brai.
Cuy juga dikasih taunya habis maghrib.
Ini gara-gara kamu, Sobri. Kamu harus.
Ketemu. Pergi kamu dari
Sini. Iya, Mak. Saya akan cari.
Dede sampai ketemu.
Kamu harus tanggung jawab.
Cari cucu saya sampai ketemu.
Pergi kamu dari sini.
Saya akan cari Dede sampai ketemu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, Cek.

Bos Brai, tungguin.

pergi kamu dari sini

cuk juga pamit